Ruslan.
Hasil penyelidikan memang kemarin ditemukan ya, seorang laki-laki yang dengan ciri-cirinya ya, yang dilakukan oleh anggota.
Mengamankan seorang laki-laki di depan rumahnya, ya, di daerah Cawang, di Jakarta Timur.
Setelah dilakukan penangkapan, ya, kemudian masuk ke rumahnya. Masuk ke rumah, kemudian dilakukan penggeledahan badan.
Dan ditemukan ada barang bukti ini. Ya. Disembunyikan di sini.
Ya, pelaku untuk mengelabui petugas, masuknya di sini, di dalam sini, ya, dimodifikasi di dalam sini, masuk sini.
Nah, ini masuk sini.
Tidak akan ketahuan ya.
Tetapi karena kejelian dari penyidik Direktorat Narkoba untuk menggeledah badan.
Akan bisa menemukan ini barang bukti ini.
Kemudian setelah kita temukan ini, ya, dengan inisial M tadi, ya, 0,38 gram.
Dengan tersangka M, dan kita melakukan penggeledahan ke kamar sebelah.
Yaitu kamarnya D.
Ketika melakukan itu.
Cek ya, kita tanyakan kenapa banyak barang bukti yang kita punya, yang kita dapatkan.
Tapi sampai sekarang dia belum menyampaikan.
Tadi berubah-berubah keterangannya.
Kepada penyidik menyampaikan lewat transfer.
Ketemu orang gitu ya.
Tapi itu semuanya belum bisa dibuktikan. Ya.
Kita masih mendalami kembali.
Untuk apakah yang bersangkutan semua ini pengguna atau pengedar.
Tapi untuk tes urin semuanya positif.
Nanti kelanjutannya ya, plastik.
Kemudian ada timbang aluminium foil.
Ini sih kertas ini.
Dikasih tahu.
Biar kurus kali ya.